Polisi Surabaya terus mendalami penemuan ratusan kartu Indonesia Pintar keluaran 2016.
Beberapa saksi telah dipanggil ke Polrestabes Surabaya, termasuk kurir dan pengelola ekspedisi.
Ada beberapa kejanggalan termasuk standar operasional pengembalian kartu yang gagal terkirim.
Kartu-kartu tersebut ditemukan pada 10 Maret lalu.
Salah satu warga Kecamatan Sukolilo, Surabaya menemukan kantong plastik berisi ratusan kartu di teras rumahnya.
Polsek Sukolilo Surabaya menerima laporan masyarakat 10 hari kemudian.
Kartu dalam kantong plastik itu ternyata Kartu Indonesia Pintar tahun 2016 sebanyak 643 lembar.
Berita acara serah terima dan tanda bukti pengiriman barang.
Kartu Indonesia Pintar sendiri merupakan salah satu syarat mencairkan dana bantuan pendidikan bagi pelajar kurang mampu.
Polisi telah menanyai penemu kartu dan memeriksa kurir serta pengelola jasa ekspedisi atau PT SAP.
Kurir dan pengelola mengakui ada kelalaian pendistribusian kartu untuk pelajar yang mencakup dua kelurahan di Kecamatan Sukolilo, Surabaya itu. Tidak, kalau diakuinya.
Itu sebagai suatu kelalaian. Nah, ini kita akan melihat kontrak kerjanya antara SAP perusahaan yang memenang tender untuk pendistribusian kartu KIP.
Ini kalau tidak salah di situ disampaikan kepada Pak Sutikno sebagai manajer operasional daripada PT SAP.
Seharusnya 2 bulan waktunya itu harus dikembalikan.
Ini tidak dikembalikan oleh Hamid dan Samuel.
Nah, ini kita lagi mempelajari masalah aturan-aturan terkait dengan kontraknya antara Samuel dengan si SAP.
Belum ada.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Surabaya, Jawa Timur.
Wida, apa perkembangan dari kasus penemuan KIP ini?
Adakah pihak yang sudah secara hukum dianggap bertanggung jawab?
Ya Eva, tentu kasus ini sangat
Menarik sekali. Pasalnya apa?
enam ratus empat puluh tiga kartu ini yang ditemukan adalah cetakan tahun dua ribu enam belas
Artinya memang ada hak-hak pelajar yang seharusnya sudah diterima sejak tahun 2016.
Bagaimana juga Kartu Indonesia Pintar ini adalah salah satu syarat untuk bisa mencairkan dana bantuan pendidikan ke pelajar yang kurang mampu.
Kartu ini, Eva, meskipun tercetak tahun 2016, ini juga ketahuan kalau ternyata belum didistribusikan.
Atau sampai by name by address-nya ini.
Baru saja di bulan ini, Maret 2018.
Tepatnya pada tanggal 10 Maret 2018 kemarin, salah satu warga di Kecamatan Sukolilo, Surabaya.
Dengan tidak sengaja menemukan satu karung plastik di depan rumahnya.
Dan ketika dibuka ternyata adalah berisi amplop yang berisikan kartu Indonesia Pintar.
Ada sekitar 643 di mana nama-nama yang tertera di sana ini adalah beralamatkan di dua kelurahan di Kecamatan Sukolilo, Surabaya.
Dan dari tanggal 10 ini penemu.
Memberikan informasi ini ke ketua RT.
Kemudian baru 10 hari kemudian atau di tanggal 20 Maret 2018 ketika ada tinjauan dari Polsek Sukolilo ke masyarakat.
Ini Pak RT menyampaikan ke Polsek Sukolilo kalau ada temuan seperti itu.
Dan tentu saja ini langsung ditindaklanjuti oleh pihak kepolisian Polsek Sukolilo hingga akhirnya ke Polrestabes Surabaya.
Dan dinyatakan memang benar bahwa ini memang adalah kartu Indonesia Pintar.
Sekali lagi jumlahnya adalah 600.
Kartu Indonesia Pintar yang ini adalah by name by address untuk pelajar mulai dari SD sampai SMA.
Ini di dua kelurahan di Kecamatan Sukolilo.
Nah, bagaimana perkembangannya hingga saat ini?
Tadi siang pihak Polrestabes Surabaya melakukan rilis atas kasus ini dan menyatakan sudah memeriksa banyak saksi.
Tidak hanya penemu, kemudian perangkat, kemudian juga kurir dari ekspedisi yang menang tender dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Untuk mendistribusikan kartu-kartu.
Indonesia Pintar ini langsung ke pelajarnya, ke alamatnya. Namun
ada kurir dari rakyat indonesia pintar dari polrestabes surabaya selesai mensiapkan rencana dengan menghafal kartu indonesia pintar
Surabaya ini memang kurir
Mengakui ada kelalaian. Yang kedua, kurir.
Untuk mendistribusikan kartu.
Juga bahwa seharusnya menurut standar operasional ketika kartu-kartu ini tidak sampai ke pelajar sesuai dengan alamatnya dalam tempo 2 bulan, maka ini pihak ekspedisi harus mengembalikan ke Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Nah, di sini juga saya melihat ada missnya controlling dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan bagaimana kartu-kartu ini sebenarnya apakah sudah sampai ke pelajar atau tidak.
Nah, sejauh ini juga atas kasus ini meskipun kesimpulan sementara pihak kurir mengakui ada miss, di mana kurir ini juga sebenarnya kurir freelance, namun juga pihak Polrestabes masih akan memanggil pihak-pihak lain, di antaranya dari pihak BRI Klampis untuk melihat apakah kartu-kartu ini yang sudah kemungkinan sudah ada dananya ini sudah dicairkan.
Kemudian juga memeriksa sebagian besar dari siswa yang namanya yang tertera di Kartu Indonesia Pintar ini.
Dan sampai saat ini, Eva, belum ada tersangka.
Baik, Wida, artinya kartu-kartu yang kemudian seharusnya untuk tahun 2016 ini saat ini masih bisa digunakan, artinya bisa untuk mencairkan dana-dana yang seharusnya didapatkan oleh para pelajar ini.
Ya, informasi yang kami dapatkan dari Kapolrestabes Surabaya, Bapak Kombes Pol Rudi Setiawan adalah sejauh ini
Tinjauan ini ada dari beberapa siswa ini memang menemukan.
Ada kendala untuk pencairan dana bantuan ini karena memang kartu Indonesia Pintar ini adalah syaratnya selain dengan kartu keluarga, KTP dan juga ada kode unik begitu.
Namun begitu, selama ini ada kebijakan yang cukup membantu.
Bila siswa ini yang sebelumnya sudah di database secara online di website, misalnya di Surabaya ini di Dinas Pendidikan Kota Surabaya, maka meskipun tidak memegang kartu ini bisa mencairkan dengan ada bantuan kode khusus.
Juga kartu keluarga dan juga KTP kalau memang sudah memiliki.
Namun begitu, dari beberapa saksi yang sudah dipanggil di Polrestabes Surabaya ini banyak juga yang tidak bisa menerima dan juga tidak mencairkan, bahkan sampai siswa ini sudah lulus, terutama yang sudah lulus dari SMA.
Jadi memang ini memang menurut saya Polrestabes Surabaya sendiri harus bekerja lebih keras lagi untuk setidaknya mengumpulkan data dari sebagian besar nama-nama.
Yang ada di Kartu Indonesia Pintar ini bagaimana keberadaannya dari dana yang masih ada di bank atau sudah dicairkan ataukah mereka memang pasti sudah menerima atau tidak?
Baiklah, kita tunggu perkembangan selanjutnya.
Wida Subianto melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.